Untuk Anda yang penasaran dengan pergerakan rupiah ataupun yang berhubungan dengan ekonomi dan bisnis.
Simak dulu informasi yang berikut ini.
Betul, ada rekan kami Rian Hasri yang memiliki informasi yang cukup banyak sepertinya, Rian.
Luar biasa banyak kali ini ya.
Pembahasannya tidak jauh-jauh mengenai tax amnesty ini.
Pertemuan tertutup antara pimpinan pusat Muhammadiyah dan Menteri Keuangan.
Dengan agenda sosialisasi pelaksanaan tax amnesty digelar Rabu sore.
Pertemuan dilakukan setelah muncul kabar bahwa Muhammadiyah akan mengajukan uji materi Undang-Undang Teks Amnesti.
Pihak Muhammadiyah menyatakan tidak ada pembicaraan soal uji materi Undang-Undang Teks Amnesti.
Yang sempat dinilai tumpul ke atas dan tajam ke bawah dalam pertemuan itu.
Muhammadiyah juga menyatakan belum memutuskan soal kelanjutan rencana gugatan.
Saya tidak bisa menyimpulkan itu, tapi mungkin kira-kira seperti itulah, teman, dengan beberapa catatan tadi.
Catatannya tadi saya katakan yang dikenakan itu supaya prinsip-prinsip keadilan.
Itu dilaksanakan. Jangan hantam kromo, kemudian juga tadi apa namanya ada sosialisasi ya.
Itu penting supaya masyarakat paham. Kan banyak yang belum tahu tentang tax amnesty itu.